Surat edaran oleh para kepala daerah.
Untuk bersama sama membantu masyarakat yang tidak mampu.
Di dalam kaitan untuk memenuhi kehidupan sehari-hari.
Dengan cara menggalang dana, menggalang partisipasi.
Agar mereka tidak lagi memiliki resiko yang cukup tinggi.
Untuk memaksa keluar rumah dalam rangka memenuhi kehidupan sehari hari.
Yang berikutnya adalah bahwa kita meyakini bahwa ternyata.
Dengan kebersamaan seluruh komponen bangsa.
Kita yakin mampu dan bisa melawan COVID-19 ini.
Kemudian yang kedua, saya laporkan beberapa hal.
Terkait dengan kinerja penanganan COVID-19 ini.
Baik yang dilaksanakan oleh pusat maupun yang dilaksanakan oleh daerah.

Yang lalu, semua provinsi telah membentuk gugus tugas.
Yang kemudian dipimpin langsung oleh kepala daerah.
Dalam hal ini oleh gubernur untuk mengintegrasikan.
Mensinergikan dan mengkolaborasikan seluruh kapasitas.
Yang ada di provinsi dalam rangka menangani COVID-19 ini.
Ini upaya yang kemudian menunjukkan kinerja yang sungguh sungguh.
Dari kita semua.
Dalam rangka untuk mencari kontak yang ada di luar yang masih positif.
Mencari penderita yang masih positif.
Kemudian meyakinkan masyarakat untuk memutuskannya.
Dengan cara menjaga jarak di dalam komunikasi secara sosial.
Antara satu dengan yang lainnya.
Baik di rumah maupun di luar rumah.
Dalam rangka untuk memutus rantai penularan ini.
Juga secara proaktif mencari kasus yang masih berada di luar.
Dengan melaksanakan kegiatan rapid test.
Untuk kemudian secepatnya kita bisa melakukan isolasi.
Memisahkan dengan kelompok masyarakat yang sehat lainnya.
Ini pun sejalan dengan kebijakan kita.
Untuk tetap menjaga yang sehat tetap sehat.
Kemudian secepatnya yang menjadi sakit ringan.
bisa dihubungi dengan kegiatan yang sehat lainnya
ini pun sejalan dengan kebijakan kita tangani
Berat bisa dirawat dengan semaksimal mungkin.
Oleh karena itu, sampai dengan hari ini,
Pemerintah telah mengadakan APD sebanyak 190.
Dan terdistribusi ke seluruh provinsi serta rumah sakit yang membutuhkan.
Masker bedas 12.272.500 buah sudah terdistribusi juga.
Masker N95 133.640 buah juga sudah terdistribusi.
Rapid test sebanyak 425 ribu sudah terdistribusi.
Oleh karena itu, kita akan tetap berupaya secara maksimal.
Memenuhi kebutuhan kebutuhan pokok ini.
Di dalam kaitan untuk penanganan kasus COVID-19.
Rumah sakit Wisma Atlet yang sudah beroperasional.
Dilaporkan pada hari ini sudah merawat inap.
Sebanyak 411 orang.
Dan rumah sakit rujukan nasional yang kemudian sudah kita siapkan.
Telah bisa menambah sampai dengan saat ini.
Ruang isolasi dengan tekanan negatif sebanyak 1.967 ruang.
Ini upaya yang masih akan kita terus lakukan.
Bersamaan dengan semakin bertambahnya kasus yang kita dapatkan.
Oleh karena itu, mari bersama-sama.
Kita mencoba untuk secara bersungguh sungguh.
Mengawali dari yang paling depan, yang paling hulu.
Adalah kita berusaha untuk memutus rantai penularan di tengah masyarakat.
Dengan cara jaga jarak fisik di dalam berkomunikasi.
Dengan lingkungan sosialnya pada jarak lebih dari 1 meter.
Ini adalah upaya yang paling benar, upaya yang paling rasional.
Dan upaya yang paling bagus untuk diterapkan.
Sehingga diharapkan terjadi pemutusan mata rantai dari penularan.
Kemudian cuci tangan dengan menggunakan sabun dan air yang mengalir.
Minimal dalam 20 detik.
Karena kita tahu sabun, deterjen adalah zat yang paling bagus.
Untuk merusak dinding virus.
Sehingga merusakkan virus itu.
Sesering mungkin kita lakukan.
Jangan pernah makan, minum, menyentuh bagian muka, wajah, mulut, hidung, mata sebelum mencuci tangan.
Karena rute-rute inilah yang paling mudah bagi penularan virus.
Mungkin kita tidak ketemu orang secara langsung.
Mungkin kita bisa menjaga.
tetapi sehingga kita tidak bisa mencari penularan virus

yang tidak dicuci dengan menggunakan sabun.
Akan mampu mengantarkan virus ini ke dalam saluran nafas kita.
Dan inilah yang kemudian menimbulkan sakit.
Oleh karena itu, lebih baik di rumah.
Lebih aman berada di rumah.
Tetap berada di rumah.
Belajarlah dari rumah.
Bekerjalah dari rumah.
Dan beribadahlah sementara ini di rumah.
Inilah yang menjadi kesadaran kita.
Untuk bersama sama saling membantu.
Agar semuanya bisa menjalankan anjuran anjuran ini.
Dengan cara yang sebaik baiknya.
Kemudian selalu ikuti perkembangan tentang COVID-19 ini.
Dari kanal kanal saluran yang benar.
Agar tidak terbawa pada berita berita yang menyesatkan.
Yang menggelisahkan dan menimbulkan keresahan pada masyarakat.
Silahkan diakses covid19.go.id.
Silahkan ditelepon call center 119 atau 117.
Silahkan diakses beberapa aplikasi online.
Seperti Halo Kemkes, Halodoc, Gojek, Bukalapak,
Dan layanan telemedicine yang lain.
Ini yang penting untuk kita ketahui semuanya.
Oleh karena itu, pada kesempatan yang baik ini,
Saya akan laporkan juga beberapa update kasus.
Yang kita dapatkan sepanjang tanggal 29 Maret.
Sampai dengan 30 Maret pada hitungan pukul 12.
Yang pertama adalah penambahan konfirmasi kasus positif.
Sebanyak 129 orang, sehingga total kasus sekarang menjadi
Ada penambahan kasus sembuh 11 orang.
Sehingga total yang sembuh sebanyak 75 orang.
Kemudian masih ada kasus kematian sebanyak 8 orang.
Sehingga total kasus kematian adalah 122 orang.
Oleh karena itu, saya akan mengulangi.
Bahwa penularan di luar masih terjadi.
Bahwa kasus positif masih bertambah.
Oleh karena itu, saya mengingatkan sekali lagi.
Jaga jarak, jangan berdekatan.
Hindari tempat-tempat berkumpul yang padat.
Cuci tangan pakai sabun.
Hindari menyentuh wajah.
Dan manakala ada yang sakit,
Patuhi betul etika.
Manakala kita batuk, manakala kita bersin.
Tutup pakai sapu tangan atau gunakan masker.
Agar tidak menyebar ke sana kemari.
Kemudian aman, lebih aman di rumah.
Produktiflah di rumah.
Ini yang harus kita lakukan.
Mari bersama-sama dengan kesungguhan hati.
Bersama sama kita untuk disiplin.
Jadilah pahlawan untuk melindungi diri.
Melindungi orang lain.
Dan melindungi bangsa kita.
Kita yakin kita pasti mampu untuk melakukan itu.
Demikian beberapa yang saya sampaikan untuk hari ini.
Dan sore ini masih akan ada update.
Tentang partisipasi relawan.
Kami persilakan Pak Andri.